Terima kasih Anda masih bersama kami. Petugas kepolisian Polres Metro Jakarta Barat berhasil menangkap pengasuh bayi, pelaku penganiayaan terhadap bayi 11 bulan.
Ini videonya sudah tersebar di mana-mana.
Pelaku ditangkap di tempat persembunyiannya di kampung halamannya di Lampung pada Senin malam.
Dengan menggunakan sebuah minibus dan berkerudung warna ungu mutia, pengasuh bayi atau babysitter pelaku penganiayaan terhadap bayi berumur 11 bulan.
Tiba di Mapolres Metro Jakarta Barat Rabu dini hari.
Mutia ditangkap petugas setelah seorang tua bayi melaporkan penganiayaan yang dilakukan terhadap anaknya.
Petugas menangkap Mutia di tempat persembunyiannya di Lampung yang juga merupakan kampung halamannya.
Saat ditangkap, Mutia tidak melakukan perlawanan dan bersikap kooperatif.
Penganiayaan yang dilakukan Mutiah diketahui kedua orang tua korban dari rekaman kamera CCTV yang terpasang di dalam kamar korban.